Masa pandemi COVID-19 tidak mempengaruhi aktivitas pasar hewan Ambarawa, Kabupaten Semarang.
Terlebih menjelang Idul Adha, transaksi jual beli sapi dan kambing justru merangkak meski kenaikan harga sangat kecil.
Seperti biasa, setiap hari pasaran Jawa Pon, Pasar Hewan Ambarawa di Kabupaten Semarang dipadati warga.
Baik pedagang hewan ternak maupun hewan ataupun warga yang ingin membeli.
Masa pandemi COVID-19 tidak menyurutkan warga untuk datang ke Pasar Hewan Ambarawa.
Meski banyak di antara warga yang tidak mengenakan masker sesuai dengan protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Seiring menjelang Hari Raya Idul Adha, transaksi paling ramai terjadi pada hewan sapi dan kambing.
Sayangnya ramainya transaksi tidak sebanding dengan kenaikan harga yang sangat minim.
Seiring sulitnya kondisi ekonomi di masyarakat karena wabah corona.
Yang lebih ironis, tidak ada pengawasan dan pemeriksaan terhadap hewan, baik sapi maupun kambing yang diperdagangkan.
Masyarakat hanya mengandalkan.
Kearifan lokal dalam memilih hewan ternak yang dibutuhkan.
Untuk melihat bagaimana geliat penjualan hewan kurban di Pasar Hewan Ambarawa, Jawa Tengah,
Kami akan bergabung bersama Damar Sinuko, produser lapangan CNN Indonesia.
Selamat siang Damar, ini bagaimana situasi di sana ini 2 pekan jelang Hari Raya Idul Adha?
Selamat siang Rifki. Ya, seperti biasa pasar hewan
Ambarawa Kabupaten Semarang ini digelar setiap 5 hari sekali, yaitu setiap pasaran Jawa Pon.
Setiap dibuka Pasar Hewan Ambarawa Kabupaten Semarang.
Selalu dipadati pengunjung, baik pedagang maupun pembeli.
Khusus menjelang Idul Adha atau Idul Kurban.
Fokus transaksi yang paling ramai adalah hewan ternak kambing dan sapi.
Yang merupakan dua dari hewan yang untuk dikorbankan pada.
Namun pada masa pandemi COVID-19 ini,
Tidak begitu menggeliat.
Mungkin transaksinya bisa dikatakan ramai.
Namun keuntungan yang diperoleh pedagang ini bisa dikatakan sangat minim.
Karena pedagang hanya mampu menaikkan harga antara 100 hingga 200 ribu rupiah.
Karena kondisi ekonomi dari warga sendiri membuat sulit untuk warga membeli sapi atau kambing.
Dengan harga lebih dari yang biasanya, Rizky.
Kemudian ini bagaimana di sana dengan protokol COVID-19 yang diterapkan?
Baik itu dalam proses berdagang hewan, baik itu pedagang maupun pembeli.
Nah, ini yang sangat memprihatinkan, Rifki.
Tidak ada pengawasan dan pemeriksaan baik kepada warga yang datang ke Pasar Hewan Ambarawa.
Termasuk kepada hewan kurban atau hewan yang masuk ke pasar hewan Ambarawa ini. Jadi
Jadi tidak ada.
Atau orang yang diperiksa suhu tubuhnya, fasilitas tangan juga tidak ada.
Bahkan banyak dari warga yang tidak mengenakan masker.
Sementara untuk hewan yang masuk ke pasar hewan ini hanya dikenakan transaksi Rp5.000.
Dan itu aja tanpa diperiksa, lihatnya, diperiksa matanya atau mulutnya, bahkan atau dagingnya, Rifki.
Ya baik, ini semoga nanti bisa mendapat banyak perhatian karena
Semakin dekat dengan Hari Raya Idul Adha.
Biasanya juga akan ada beberapa pasar dadakan hewan kurban seperti itu ya.
Jadi penting sekali tentunya untuk tetap menjaga protokol kesehatan.
Baik, Damar Sinuko, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih melaporkan langsung dari Ambarawa, Jawa Tengah.